Film A Man Called Ahok, garapan sutradara Putra Matuta terinspirasi dari buku tulisan Rudi Valinka yang merupakan pendukung setia Ahok.
Film yang digarap selama 2 tahun ini akan tayang serentak di bioskop seluruh Indonesia pada 8 November 2018.
Informasinya akan sekaligus menutup CNN Indonesia The World Tonight malam ini.
Saya Sarah Ariyanti pamit undur diri, selamat malam dan sampai jumpa.
A Man Called Ahok bercerita tentang bagaimana mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok tumbuh dari kecil hingga menjadi besar.
Fokus film ini lebih menyoroti bagaimana hubungan antara Ahok dan ayah dari Ahok, yakni King Nam.
Karakter dan sifat Ahok dalam film ini terbentuk dari prinsip-prinsip yang dimiliki ayahnya.
Seperti suka menolong, pekerja keras, dan juga sifatnya yang keras.
Ayah Ahok pada awalnya menginginkan Ahok menjadi dokter.
Namun seiring berjalannya waktu, ayahnya menginginkan Ahok menjadi pemimpin di tanah kelahiran mereka. Istri mereka. Jika mereka pulang cuma bawa keringat. Apa dia tahu? Ha?
Namun Ahok yang setelah selesai kuliah S2 memilih untuk menjadi pegawai kantor di sebuah perusahaan di Jakarta, membuat sang ayah kecewa.
Saat ayahnya tiada, Ahok memutuskan membangun tanah kelahirannya dengan menjadi anggota DPRD dan kemudian Bupati Belitung Timur.
Memerankan sosok Ahok bagi Daniel Mananta yang seorang presenter bukan hal yang mudah.
Ia harus bekerja keras untuk mendalami karakter Ahok. Sama dengan para rekan media semuanya. Ini Benar-benar riset banget soal Pak Ahok. Gue nonton di YouTube-nya semua, abis itu gue download sampai ke handphone gue. Setiap hari selama 30 hari, gue benar-benar 5 menit jadi Pak Ahok. Dan gue ke mana-mana masukin baju gitu, masukin pakai baju polo, pakai kacamata, rambut gue miringin, dengerinnya lagu Mandarin, suara gue serak-serakin gitu, sampai akhirnya gue benar-benar kayak berasa lah dan gak aneh lagi untuk menjadi seorang Pak Ahok gitu.
Dan akhirnya di video casting yang kedua, Pak Tuta ngeliat dan dipilih deh.
Dan akhirnya dapet gitu peran ini gitu.
Dan itu gue bersyukur banget karena kepercayaan ini.
Dan yang gue nonton tadi tuh itu bener-bener kayak gue ngerasa Ini pertama kali gue nonton film A Man Called Ahok. Itu pertama kali nonton juga ya?
Gue deg-degan banget jujur aja.
Tapi ketika gue nonton itu bener-bener kayak gue bangga banget.
Film yang banyak mengambil lokasi di Gantung, Belitung Timur ini tidak menceritakan bagaimana kisah hidup Ahok dengan mantan istrinya.
Bahkan cerita tentang Veronica hanya muncul dalam dua atau tiga adegan saja.
Memang dari awal itu bukan fokus ceritanya.
Jadi maksudnya pada saat memang dia bilang ini, misalnya ada yang nanya ke saya kan.
Begitu nanti ada film, ada tokoh yang memang membuat ini menjadi cerita yang romantis.
Fokus keluarganya akan hilang.
Itu yang mau saya.
Itu yang mau saya hindari gitu.
Saya pengen benar-benar jadi fokus, ya ini ceritanya mengenai ayah gitu.
Cinta di antara ayah dan anak gitu.
Selain tidak menceritakan kisah percintaan Ahok, film ini pun tidak bercerita.
Bagaimana Ahok menjadi wakil gubernur DKI Jakarta, gubernur DKI Jakarta,
Dan pro kontra pernyataan Ahok yang akhirnya membawa dirinya ke jeruji besi.
Rati Aulia, Jakarta.